Itu kan Om Alex.
Gue harus protes tentang perbuatan anaknya.
Oh my gosh, hampir aja lupa.
Oke, kalau gitu Om Jojo buruan tuntun aku.
Biar aku gak ketahuan kalau aku cuma pura-pura buta.
Ayo buruan dandan.
Nggak anak, nggak bapak, pasti gue lah.
Justru saya tuh senang kalau Pak Remon mau fokus mengurus pekerjaan Bapak.
Karena saya nggak mau gara-gara Putri.
Pekerjaan Bapak jadi terbengkalai.
Terima kasih atas pengertian Ibu.
Gimana kondisi Putri sekarang?
Putri masih dalam pengaruh obat penenang.
Dokter bilang kalau Putri harus bed rest.
Karena Putri itu kan terlalu lelah habis dari bandara menyusul pangeran.
Dan pangeran juga ternyata yang mengantar Putri ke sini.
Cinta pangeran ke putri ternyata sangat besar.
Sampai dia lebih memilih membatalkan pergi ke Amerika demi Putri.
Bagaimana kalau Mel sampai tahu masalah ini?
Aku yakin ini pasti akan merembet hubunganku dengan Bu Nawang.
Aku nggak bisa kalau disuruh milih Mel atau Bu Nawang.
Mel, Bu Nawang, Putri.
Itu kan Om Alex.
Gue harus protes tentang perbuatan anaknya.
Ingat, pura-pura buta.
Oh my gosh.
Hampir aja lupa.
Oke, kalau gitu Om Jojo buruan tuntun aku.
Biar aku gak ketahuan kalau aku cuma pura-pura buta.
Ayo buruan, buruan.
Pasti gue lagi yang kena.
Ayo buruan tuntun kejar. Iya.
Buruan jalannya.
Kenapa berhenti, Om Jojo?
Anu Non, di depan ada papanya si muka.
Papanya si pangeran.
Iya Mel, ini Om Alex di sini.
Aku mau ngasih tahu kelakuan anaknya Om.
Dia kabur dari bandara, Om.
Dia nggak ada di pesawat.
Aku jadi gagal ke New York sama my prince.
Om Alex bisa bayangin gak sih betapa kecewanya aku?
Iya, Om tahu itu, Mel.
Om minta maaf untuk itu ya.
Om akan perbaiki.
Kalau Mel sama Pangeran akan tetap pergi ke Amerika.
Apa yang bakal Daddy lakuin?
Ngeliat aku kecewa kayak gini.
Ya, Om Alex terima aja konsekuensinya.
Karena udah bikin aku gagal pergi ke New York sama my prince.
Om Jojo, kita jalan lagi yuk.
Aku mau ketemu sama Daddy.
Pegangan, Non, pegangan.
Sebentar.
Aku mau telepon Vanya sama Tasya dulu.
Siapa tahu kan mereka lagi di kampus terus ngeliat My Prince, ya nggak sih?
Iya juga sih, Non. Ya udah.
Eh, sik bentar, Non.
Mendingan nelpon jangan di sini deh.
Rame orang soalnya.
Kita cari tempat sepi aja yuk.
Yaudah, oke.
Tuntun aku kalau gitu.
Mel, Daman.
Udah kamu nelfon.
Emang dia udah nyampe di New York?
Angkat aja lah dulu.
Udah nyampe ya?
Kok cepet banget sih perasaan tadi?
Menurut hitungan gue sih.
Nggak seharusnya jam segini ya nyampe.
Aku sekarang sama pangeran.
Aduh, lo bisa gak sih diem aja?
Gue tuh ya lagi bad mood banget.
Lo main nyerocos aja panjang lebar.
Bikin tambah gue bad mood aja deh.
Gue excited aja loh sekarang.
Udah di New York City sama pangeran.
Udah landing di US.
Gak, gue gak jadi ke New York.
Sekarang gue di kantor Daddy.
Lo masih di Jakarta gitu?
Iya, pangeran kabur gak masuk pesawat.
Pas sampai tempat transit ya.
Gue langsung minta balik ke Jakarta.
Aduh, gue kaget banget nih.
Udahlah, forget about it.
Sekarang kalian di mana?
Di kampus lah sama Vanya ini berdua.
Yaudah, sekarang gue mau.
Aduh, yang bener aja dong, Mel.
kampus kita kan gede banget ya
Banget gini, masa gue harus nyariin your prince sih?
Kalau gitu kalian berdua cari.
Di mana si cewek asongan itu dirawat.
Karena kalian si cewek asongan kecelakaan kan?
Gue gak mau sampai my prince deket-deket sama si cewek asongan.
Apalagi nemenin dia.
Lo tenang aja.
Itu akan gue coba cari tahu sama Vanya.
Capek banget nyariin cewek asongan.
Mel gak jadi ke New York gitu.
Pasti kesel banget sih dia.
Ya pasti kesel lah.
Tapi ujung-ujungnya kita juga sekarang harus nyari cewek asongan.
Mau dimarahin dia lagi.
Handphone gue gak diangkat.
Hari ini terus dia nggak masuk kampus lagi.
Morning, Citra. Yuhui. Pak Regar. Are you okay, Citra? Kok kelihatan gelisah sekali? Saya cuma
Tapi kemarin dia itu kelihatan sedih banget pas nganterin Putri ketemu sama pangeran di bandara.
Tapi dia bersikeras banget pengen ketemu sama pangeran.
Pangeran itu mau ke New York.
Dan Putri itu pengen ketemu untuk terakhir kalinya sama dia.
Makanya dia paksain buat ketemu sama pangeran.
Tapi akhirnya tubuhnya ngedrop dan pangeran gak jadi ke New York, Pak.
Saya menyesal sekali nggak bisa nolongin Putri, Cit.
Karena saya gagal jadi daddy-nya.
Ya udah, nanti kalau ada kabar tentang Putri, tolong kasih tahu saya ya.
Mereka berdua kan sobi gue.
Dari tadi saya nggak lihat Den.
Rizky, ke mana ya dia?
Nah itu Bu, Den Rizky belum keluar-keluar dari kamar.
Saya siapin makanan dari tadi pagi belum dimakan-makan, Bu, di meja makan.
Rizky jadi seperti ini pasti gara-gara peristiwa semalam.
Aku gak tega kalau lihat Rizky hancur.
Bukain pintunya dong.
Mama mau bicara sama kamu.
Ini Bibi, Den.
Bibi mau masuk ke kamar Den Rizky.
Kamu masih tidur ya?
Jawab mama dong.
Saya takut kenapa-napa sama Den Rizky, Bu.
Mungkin dia masih kecapean.
Dia masih mau istirahat, Di.